Akhirnya hampir selesai.
Udah sebulan belum juga selesai.
Karena kondisi kesehatan Pak Al dan Bu Andin.
Sudah semakin membaik.
Jadi itu artinya.
Dua-duanya sudah bisa pulang hari ini.
Nah, nanti sebelum pulang.
Suster juga akan memeriksa ulang.
Kondisi bekas luka Pak Al ya.
Udah, kita pulang dulu ya.
Di rumah Rena itu kangen pengen ketemu kita.
Orang-orang rumah juga pengen ketemu kita.
Kita pulang dulu aja ya.
Nanti kita sering-sering ke sini jengukin Askara.
Nah, dalam masa pemulihan nanti.
Hindari aktivitas yang berlebihan.
Pokoknya jangan capek, ya.
Baik Pak Al, Bu Andin.
Kami tinggal dulu.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak ya
Aku seneng banget.
Akhirnya Mbak Andin sama Mas.
Udah boleh pulang.
Cuma ya sedih lah.
Askara harus ditinggal di sini sendirian.
Askara ditinggal di sini kan untuk kesehatannya.

Supaya Askara diobati, dicek terus setiap hari untuk kesembuhannya Askara.
Nanti sering-sering ke sini deh kita jengukin Askara.
Supaya Askara juga merasa bahwa papa mamahnya itu sangat sangat sayang sama dia.
Dan jangan lupa, jangan putus doanya sama Allah.
Siapa tahu malah kita pulang, besoknya kita ke sini lagi, sekarang malah udah boleh pulang, udah dikasih kesembuhan.
Oh.
Ya Mbak, aku mau telepon Riza biar kita dijemput dan aku mau urus administrasi ya.
Makasih ya, kamu sudah nemenin di sini, jagain aku sama Mas Al.
Sama-sama Mama ngomong gitu ah. Aku seneng kok di sini.
Aku senang bisa support Mbak Andin.
Ya Tante Rosa kan juga lagi sakit, Mbak Mirna dan Miss Kiki juga pasti sibuk di rumah.
Makasih ya. Ya.
Saya panggil suster dulu ya.
Biar bantuin kamu.
Halo, Pak Riza. Pak Riza, saya boleh minta tolong segera ke rumah sakit untuk menjemput kami?
Karena Mbak Andin dan Mas Al udah boleh pulang.
Baik, Pak. Kami tunggu ya. Terima kasih.
Alhamdulillah, aku senang banget.
Akhirnya Mbak Andin sama Mas Al udah boleh pulang ke rumah.
Oh, ini bonekanya mau disuapin atau mau dipijitin kayak biasanya Rena atau kakinya?
Pijitin, pijitin. Gitu. Gimana pijitinnya coba? Coba cus, bisa nggak cus dia?
Mbak Jess telepon. Kenapa ya?
Halo, Mbak Jess.
Maaf saya mengganggu. Ada Reina di sana?
Ada nih lagi main boneka yang gede sama Miss Kiki juga di sini.
Kenapa, Mbak Jess?
Aku boleh ngomong nggak? Atau gini, di loudspeaker aja handphonenya.
Mbak Jess udah di loudspeaker ya.
Reina, Tante ada kabar baik. Tante jamin kamu pasti senang denger ya.
Jadi hari ini.
Mama Andin sama Papa udah boleh pulang, ketemu di sama Reina.
wah aku seneng banget
Aduh. Iya, oke.
Kalau gitu Tante Jess tutup dulu ya teleponnya ya sayang ya.
Tante Jess soalnya mau urus kepulangan mama sama papa.
Iya, Tante Jess.
Makasih, Tante Jess.
Kerinduannya mama.
Untuk ketemu sama Kak Reina.
Mama pengen banget peluk kamu, nak.
Mama akan rawat dan jaga kamu terus ya, sayang ya.
Jagoan papa.
Papa sama mama pulang dulu ya.
Papa janji, Papa akan sering nengokin kamu ke sini.
Kamu yang kuat ya.
Bismillah kamu cepat sehat.
aku akan trem ngeretik akan ada
Aku
Mbak Andin, ini Om Surya nelpon ke handphone aku.
Tapi kayaknya Om Surya pengen ngomong sama Mbak Andin deh.
boleh boleh boleh mbak nin handphone kamu
Din, ini papa sama mama lagi siap-siap mau ke rumah sakit, mau gantiin Jessica.
Kasian kan Jessy perlu istirahat juga.
Gak usah, Pa.
Alhamdulillahnya aku sama Mas Al udah.
Udah boleh pulang. Ini sekarang lagi di jalan pulang.
Alhamdulillah, kamu sama Al udah boleh pulang.
Terus Askara boleh pulang juga?
Untuk Askara masih belum boleh dibawa pulang.
Tapi aku sama Mas Al akan sering jenguk Askara ya, Mas, ya.
Sampai dia sembuh.
Ya kalau gitu papa ke sana juga deh ya.
Papa jenguk Askara ya.
Yaudah kalau gitu.
Andin sama Al beneran boleh pulang?
Iya, Andin sama Al udah boleh pulang tapi.
Bayi Askara belum.
Oh, Askara boleh.
Halo.
Gimana Andin sama Al udah
Pulang ke rumah?
Syukurlah kalau gitu. Berarti mereka udah sehat ya sekarang?
Ya udah sekarang aku siap-siap dulu ya.
Kita ketemu di rumah Andin sama Al ya.
Oke, makasih ya Jess ya. Bye.
Mereka bisa lebih cepat sehat daripada perkiraan aku.
Aku siap-siap deh, aku mau ke rumah Andin sama Al.

Sudah pulang. Tapi.
Mama perutnya masih diperban pelan-pelan ya.
Ma, Mama jangan pergi ya.
Aku masih kangen sama mama.
Mama gak pergi lagi kok sayang.
Mama juga kangen sekali sama Reina.
Ini kan makanya pulang.
Kita nggak pergi lagi kok.
Jadi sedih banget ya.
Kayaknya Non Rena udah kangen banget sama Pak Al dan Bu Andin.
Mas Al, Mbak Andin, akhirnya rumah kita.
Udah pada pulang.
Emang kemarin rumah kenapa?
Cuma kalau nggak ada Mas Al sama Mbak Andin tuh kayak ya pakai kasar kurang garam gitu lah.
Pah, aku boleh peluk papa nggak?
Masih sakit tangannya.
Masih sakit nggak?
Sakitnya tinggal kayak digigit semut.
Habis ini sembuh kok.
Oh.
Mah, Dede Askara mana?
Kita ke dalam yuk.
Mendingan kita ngobrol di dalam aja daripada di luar.
Mama kan juga masih harus istirahat dulu sayang sama papa.
Ma, tapi aku mau sama Dede Askara.
Pasti ketemu.
Kita masuk dulu yuk. Yuk.
Di dalam aja ngobrolnya ya.
Oh.
Ibu lagi istirahat, Mas.
Kita yang bawa, kita yang bawa, kita yang bawa. Yuk, Mbak Jess.
Andin sama Al udah pulang belum?
Bu Andinnya udah pulang, Mbak Mici.
Syukur kalau gitu.
Yaudah, saya boleh masuk ya?
Ya, iya ini gue bukain.
Itu masih sakit.
Maaf aku gak bisa berdiri agak sakit.
Aku udah denger semuanya loh.
Yang penting percaya aja kalau kita itu punya Allah yang akan mengabulkan doa-doa kita.
Buat orang yang tulus dan juga orang yang sabar.
Pokoknya semangat buat anak-anak kamu ya.
Ma, tadi mama belum jawab.
Dede Askara mana?
dada sekarang mana

Sekarang. Di.

Askara pulang kan, Ma?
Minta supaya Rena juga.
Doain Dede Askara ya.
Kita sama-sama doain Dede Askara.
Terus supaya bisa cepet.
Sembuh dan pulang.
Papa janji nanti kalau papa nengokin dede Askara.
Sama mama ke rumah sakit.
Semangat ini deh Askara ya.
Aku jadi gak sabar.
Mau ketemu Dede Askara, Pa.
Kamu kan juga dokter anak.
Di rumah sakit sejahtera.
Boleh nggak sih?
Untuk Askara kamu yang awasin.
Maksud kamu aku jadi dokternya Askara?
Boleh, boleh. Nanti aku coba.
Omongin sama dokter yang nanganin.
Askara sekarang ya.
Makasih ya buat Dede.
Semangat terbesarku adalah anak-anakku.
Askara, kamu cahaya bagi mama dan keluarga ini, nak.
Tak ada rasa sakit yang terasa bila semua niat untuk kamu, sayang.
Kita akan berjuang bersama-sama.
Atas nama Allah.
Doa adalah bisikan-bisikan lirik Allah.
Agar aku segera bisa menyentuhmu.
Aku ya Allah. Mau ke mana? Mau ke Askara, Mas.
Andin masih sakit.
Istirahat dulu.
Aku mau ketemu sama Askara, Mas.
Sebentar, saya beli jaket dulu.
Mama akan baik-baik saja.
Mama akan lewati apa pun.
Tak henti-hentinya aku berharap padamu ya Rob.
Izinkan aku mendengar teriakan suara anakku memanggilku.
Ku ingin sekali dengar suaranya.
Izinkanlah ya Allah.
Polisi.
Mama ya.
tangisnya kenceng ya sayang
Ketemu sama mamanya.
Ya Allah, hamba minta kepadamu ya Allah.
Sembuhkanlah anak hamba.
Berikanlah kekuatan kepada Askara.
Kepada saya, kepada suami saya.
Kepada orang-orang yang menyayangi Askara.
Untuk bisa ngelewatin ini semua.
Aku mohon ya Allah. Sayang.
Kamu bisa, Nak.
Yang keras, nak.
Nangislah sayang. Mas.
Ini dia sekarang nangis ya, Mas?
Mas, Mama.
riaklah yang keras nak
Suster, suster.
Oh sayang, apa nak? Iya.
Ada mama.
Ini kayaknya Askara nangis deh.
Din, kami harus melakukan observasi dulu.
Dari awal ya. Jadi kamu bisa tunggu.
Mas, ini kok lama banget ya, Mas?
Aku jadi khawatir sama Askara.
Gimana? Gimana keadaan Askara?
Keadaan Askara sudah membaik.
Jangan memaksa masuk NICU ya.
Karena dokter sedang menangani.
Insya Allah ini pertanda yang baik untuk Askara.
Oh ya ampun mas, kayaknya dia udah nggak pakai itu deh.
Alat alat bantu bernafas lagi deh, Mas.
Michinya mau keluar.
Sekarang Askara udah boleh dipindahkan dari ruang NICU ke ruang rawat anak.
Terima kasih banyak ya.
Bantuan kamu dan tim medis yang lainnya.
Sekarang Askara bisa jadi lebih baik perkembangannya.
Udah, gak usah nangis.
Akhirnya doa-doa kita dijawab sama Tuhan.
Boleh masuk nggak ngeliat?
Yaudah aku sekalian permisi.
Boleh saya pegang?
Cześć.
Akhirnya ya, Mas. Akhirnya aku udah bisa megang.
Askara. Nih, jagoannya papa.
Alhamdulillah ya. Papa.
Senang sekali. Kamu.
Sekarang sudah mulai membaik.
Tadi Tante Michi bilang katanya sudah bisa dipindahkan ke ruang rawat.
Senang sekali papa dengarnya.
Alhamdulillah ya. Udah bisa keluar dari NICU ya sekarang ya.
Aduh, ganteng banget sih.
Pak, Bu, nanti anaknya akan dibawa ke ruang dokter ya.
Untuk diobservasi dan diputuskan apakah akan dirawat inap atau bisa langsung pulang.
Gitu. Ya udah.
Alhamdulillah, akhirnya hampir selesai.
Udah sebulan belum juga selesai.
Tapi emang harus telaten sih kalau mau bikin kayak gini.
Aduh, Yati lagi.
Dia kayaknya masih penasaran deh.
Selalu berusaha cari masalah sama gue.
Cakep nih buat gue ya.
Aduh, kenapa sih shawl ini yang diincar?
Gue udah sebulan ngerjain ini.
Dan gue gak mau shellnya rusak.
Nih lo lihat ya, gue sobek.
Ini saya bikinnya lama tau gak?
Bodoh amat, mau lama kek, mau.
Sebentar, orang gue suka sini.
Ada apa ini?
Yat, Yat, kamu kenapa?
Siapa yang dorong sih, Yat?
Elsa, benar kamu yang mendorong Yati?
Enggak, enggak.
Ini fitnah, bu.
Nah, fitnah gimana? Gak ada angin, gak ada hujan.
Tiba-tiba gue jatuh sendiri.
Kalau bukan lu yang dorong gue, siapa lagi?
Di sini ada orang lagi kan?
Ibu lihat deh.
Enggak, Bu, ini enggak bener, ini fitnah.
Iya benar, si Elsa kayaknya mau balas dendam deh.
Saya belagu sekarang ya.
Oh, jadi ada yang nggak suka sama si Elsa?
Tapi Bu, kami kan saksinya. Elsa nggak salah.
Si Ati aja suka cari gara-gara mulu sama si Elsa.
Elsa, ikut saya ke kepala penjara.
Sebentar, sebentar, Bu.
Ini saya jelasin ya.
Saya lagi bikin shawl buat suami saya.
Tiba-tiba Yati ngambil terus ngerobek shawl saya.
Terus tiba-tiba dia jatuh aja, Bu.
Saya nggak tahu kenapa dia jatuh.
Kamu kan yang cari-cari masalah sama Elsa?
Kamu yang robek sel Elsa kan?
Itu benar, Bu.
Saya coba mempertahankan shell saya.
Tapi tiba-tiba Yati jatuh.
Kamu pura-pura jatuh ya?
Yati, kamu harus minta maaf sama Elsa sekarang.
Atau saya akan laporkan kamu ke kepala penjara.
Dan kamu akan dipindahkan isolasi.
ya makasih ya sus
Permisi, Dok.
Suami.
aku di komen
Makasih ya.
aku di senses eh
Dan sekarang Askara nggak perlu harus pakai bantuan-bantuan lagi.
Ya, sama-sama, Andin. Sekali lagi selamat ya.
Ini semua karena kamu itu terus membonding Askara.
Ini berarti udah bisa pulang.
Ya, menurut perkembangan yang aku lihat, Askara sih udah boleh pulang.
Tapi aku buatin resep vitamin dulu buat Askara ya.
Saya telepon dulu ya, mama sama papa ya.
Eh, kabarin ya Mas, minta tolong ya.
Taruh di sini.